Kamu nggak mau datang lagi ke sini. Kemarin kita semua nyari kamu sampai ke kantornya Alena, tapi kamunya nggak ada. Tante nyari Alena sampai ke kantor? Iya.
Terus Tante coba telepon Alena juga teleponnya nggak aktif. Maaf ya Tante, kemarin handphone Alena lowbat. Nggak apa-apa Alena. Ya kemarin Tante... Udahlah Tante, nggak usah dipercaya. Tante tahu sendiri kan, kalau Kamila itu suka melebih-lebihkan dan merangkai cerita.
Sampai ceritanya bisa dipercaya sama kita sekarang.
Indi, kamu jangan ikut-ikutan. Jangan buat persoalan ini makin keruh, Indi.
Pa, kenapa sih Papa malah bentak Indi, belain Kamila terus?
Nih, sikap Papa yang seperti ini nih membuat Kamila itu lebih senang berbohong, Pak.
Dan Tante harus tahu yang pacaran sama Alena itu bukan Kak Fadil, tapi Taufan.
Tuh, tuh, mulai ngarang lagi kan kamu kan?
Saya tahu maksud kamu, Kamila. Karena kamu nggak rela Fadil pacaran sama Alena.
Dan kamu cemburu. Jadi kamu ngarang cerita, kamu bilang yang pacaran sama Alena itu Tovan.
Kamu mau membuat kita semua seperti orang bodoh, iya?
Ma, Fadil emang gak pacaran sama Alena, Ma.
Diam kamu, Fadil.
Itu Fadil pacaran sama Alena dan dia lagi menunggu waktu yang tepat untuk bicara sama kamu.
Diam kamu, Fadil.
Jadi yang kamu lihat itu adalah Fadil. Fadil.
Ma, nggak mungkin, Ma.
Mama ingat kata resepsionis itu.
Dia lihat Alena pergi dengan orang yang mirip dengan Fadil, Ma.
Sedangkan Fadil dengan kita, kita baru datang.
Jadi nggak mungkin Fadil ada di dua tempat dalam waktu bersamaan, Ma, nggak mungkin.
Fadil cuma satu, Ma.
Kalau ada dua itu adalah Taufan, anak kita yang hilang. Pa.
Kamila itu pintar merekayasa, Pa.
Papa ingat kan waktu DNA? Dia juga merekayasa.
Jadi Mama yakin kalau resepsionis itu adalah temennya dia.
Masya Allah, Tante. Saya sama sekali nggak merekayasa.
Kamila, udah deh. Kita tuh gak ada yang mau denger omongan kamu.
Ya mungkin kecuali papa kali yang percaya.
Ana benar. Saya nggak akan percaya sama kamu, Kamila.
Pa, Jakarta itu sudah tidak menarik.

Dan dia sudah tidak mau lagi ketemu sama keluarganya.
Kalau dia peduli, dia pasti menemui kita semua, Pa.
Dan kalau dia peduli, dia pasti sudah pulang dari dulu.
Kamu tuh emang biang rusuh ya. Provokator tau nggak? Maaf.
Maafkan mereka, Kamila. Nggak apa-apa kok, Om. Mila ngerti. Tapi
Kamu nggak usah khawatir. Om percaya sama kamu dan info.
Taufan ini. Om akan cari tahu kebenarannya sampai
Jauh mana pun akan Om cari. Makasih ya, Om, karena udah percaya.
Motivasi lain. Iya, Om tahu. Om tahu sekali.
Ya ampun, jadi alamat Alina itu buat Kamila.
Semuanya demi Kamila.
Gila, Edo. Kamu rela ngelakuin apa aja demi Kamila.
Kamu lakuin semuanya demi dia.
Kok bisa sih bikin Edo sampai kayak gini?
Tapi kayaknya aku lebih hebat dari kamu, Kamila.
Aku minta maaf atas sikap mama aku, Mariana dan juga Indi.
Gak apa-apa kok, Kak.
Mungkin memang ini Kamila yang salah.
Kamila nggak tepat waktu.
Untuk menceritakan soal Taufan.
Harusnya Kamila nggak perlu bilangnya sama mereka.
Enggak, Mila, enggak.
Sudah waktunya kita semua tahu kalau Taufan udah di Indonesia.
Dan sudah waktunya benang yang kusut itu diurai kembali.
Kak Fadil, Mila juga mau minta maaf ya.
Karena Mila udah salah paham sama Kak Fadil.
Ternyata selama ini yang Kamila lihat itu Taufan, bukan kakak.
Lagian Kak Fadil sih, punya kembaran nggak pernah bilang-bilang sama Mila.
Gambarnya identik lagi.
Dulu juga mama sering salah mengenali aku dengan Tovan.
Bahkan Taufan pernah ngisengin Mama.
Dia pinjam kacamata aku dan ngaku-ngaku sebagai aku.
Dan mama benar-benar ketipu.
Mudah-mudahan aja semuanya akan cepat terungkap ya, Kak.
Bertahun-tahun aku telah meninggalkan rumah ini.
Apa aku masih diterima di sini?
Aku belum siap.
Aku gak bisa ketemu sama mama dan papa.
Mereka pasti marah sama aku.
Apalagi aku nggak pernah ngasih kabar ke mereka.
Dan sudah bertahun-tahun semenjak aku pergi dari sini.
Mungkin mereka udah menganggap aku anak hilang.
Kalau tiba-tiba aku muncul sekarang, mereka pasti akan
Gak bisa. Taufan.
Jangan takut sama bayangan kamu sendiri.
Udah dong, ayo turun.
Kamu aku anterin sampai depan pintu.
kamu mau setolah
kamu mau tetap digunung samen
kamu mau balik
Akan pernah percaya sama
Kamila. Kamila itu
Bisa diputar jadi
kamu tinggalkan raiokrat

Papa belain dia?
Tapi
Saat nanti Papa akan tahu.
Sebenarnya. Dan saat
Papa menyesal karena
Papa tidak pernah percaya sama Mama.
Siapa lagi datang malam-malam nih?
Alena, Tante pikir kamu nggak mau datang lagi ke sini.
Kemarin kita semua nyari kamu sampai ke kantornya Alena.
Tapi kamunya nggak ada.
Tante nyari Alena sampai ke kantor.
Iya, terus Tante coba telepon Alena juga teleponnya nggak aktif.
Maaf ya Tante, kemarin handphone Alena lowbat.
Ya, kemarin Tante benar-benar panik dan bingung sekali karena Kamila bikin masalah.
Kamila bikin masalah apa, Tante?
Ya dia ngarang cerita, dia bilang dia ketemu sama saudara kembarnya Fadil.
Dan dia bilang juga kalau saudara kembarnya Fadil itu pacaran sama Alena.
Itu kan jelas-jelas berbohong, Alena.
Makanya Tante ke kantor Alena untuk tahu kebenarannya.
Tapi kamunya nggak ada.
Tapi udahlah, nggak usah dipikirin.
Ya, itu mungkin usaha Kamila aja untuk menarik perhatian Fadil.
Tapi dengan begini, Tante semakin yakin kalau Fadil itu benar-benar suka sama Alena.
Makanya Kamila ketakutan dan membuat cerita berbohong seperti ini, Alena.
Kemarin Kamila benar-benar datang ke kantor Alena.
Dan dia benar-benar melihat saudara kembarnya Fadil, Taufan.
Alena ngomong yang sebenarnya, Tante.
Taufan ada di Jakarta.
Dan dia memang kekasih Alena.
Telepon anak tante itu di Amerika, dia nggak ada di Jakarta.
Udahlah Alena, kamu pasti kena tipu daya Kamila.
Kamu pasti dipengaruhi Kamila, kan?
Sampai-sampai Alena terperdaya sama kamu.
Kamu cuma sirik kan sama Alena?
Karena Alena itu dicintai oleh Fadil.
Sampai-sampai kamu bisa berbohong dan mempengaruhi Alena seperti ini.
Kamu pikir Alena itu bodoh?
Dia ini pintar, Kamila.
Dia ini anak baik.
Jadi nggak bisa kamu bohongin.
Ma.
Ada apa ini ribut-ribut?
Karena Kamila semalam gak sukses ngebohongin kita semua.
Dia coba-coba mempengaruhi Alena untuk datang ke sini.
Dan meyakinkan Mama kalau Taufan itu ada di sini.
Dan Taufan itu pacaran sama Alena.
Kan jelas-jelas itu berbohong, Pa.
Masya Allah, Tante. Sumpah demi Allah saya.
Udah dong, Ma. Kenapa sih Mama nggak percaya sama
Sebelumnya kan Kamila nggak pernah tahu siapa Taufan.
Yang Fadil omongin semuanya benar, Tante.
Dan yang Alena omongin semuanya benar, Tante.
Lagian Alena ke sini mau ngecek, Tante.
Taufan sudah pulang ke rumah ini atau belum.
Iya, Om. Alena cukup.
Kamu nggak usah bikin kami semua bingung.
Taufan itu sudah pergi 5 tahun yang lalu, Alena.
Tapi Alena sendiri, Tante, yang nganterin Taufan ke rumah ini.
dia ngerasa biasa